Beginilah suasana saling berebut antar warga saat Ketua DPP PDIP Puan Maharani berbagi buku tulis, alat tulis, dan permen ke sejumlah kerumunan anak dan orang dewasa saat berkunjung ke Pekalongan Selasa malam.
Sejumlah anak terjepit dan ada yang menangis untuk merebutkan buku tulis yang bergambar Puan Maharani tersebut.
Menurut Puan, ia sengaja datang berkeliling di Jawa Tengah untuk memberikan semangat dan menambah kekompakan kader partai untuk menyukseskan PDI Perjuangan baik dalam pemilu legislatif maupun presiden tahun 2024. Nama cawapres, Bu, gimana? Ya kan Kan sudah saya sampaikan mengerucut ke 5 nama sampai saat ini. Sudah pengerucut berapa nama? 5 nama. Mungkin masih tambah anu kurang lagi. Ya bisa, ini kan waktunya masih panjang, bisa tambah, kurang, tambah. Udah mentok. Masih panjang. Ada kriteria nggak? Ya kriterianya pasti nantinya harus mempunyai visi dan misi seperti cita-cita yang sama dengan calon presidennya, dan kemudian.